Terdakwa kasus dugaan penyebaran berita bohong Bahar bin Smith menjalani sidang dakwaan di Pengadilan Negeri Bandung, Jawa Barat Selasa siang.
Dalam sidang, Bahar bin Smith mengaku keberatan atas dakwaan jaksa dan akan mengajukan eksepsi kepada majelis hakim.
Dalam dakwaannya, jaksa penuntut umum menyebutkan bahwa terdakwa telah menyampaikan berita bohong di hadapan ribuan jemaah dalam kegiatan ceramah di Pondok Pesantren di Kecamatan Marga Asih, Kabupaten Bandung, Desember 2021 lalu.
Bahkan dalam ceramah peringatan Maulid Nabi Muhammad tersebut, beberapa isi ceramah dinilai telah melenceng dan berpotensi menuai polemik, termasuk soal 6 pengawal yang tewas di kilometer 50 tol Jakarta Cikampek.
Mengaku keberatan atas dakwaan jaksa, Bahar bin Smith pun mengajukan eksepsi kepada majelis hakim.
Adapun sidang akan kembali digelar Selasa pekan depan dengan agenda eksepsi atau pembacaan nota keberatan.
Saya akan membuktikan bahwasanya saya tidak memberitakan kebohongan dan nanti akan.
Dan nanti akan kita buktikan semuanya di pengadilan.
Jadi saya tidak mau banyak komentar, kita buktikan di pengadilan saja.
Dan agar pengadilan ini berjalan kondusif. Oke, terima kasih.